Terima kasih Anda masih bersama kami dalam pidato kenegaraan hari ini. Presiden Joko Widodo menekankan
Pentingnya menghindari politik identitas dan polarisasi sosial saat pemilu mendatang.
Di sisi lain, demokrasi harus semakin dewasa dan konsolidasi nasional diperkuat.
Adapun untuk tahapan pemilu yang sedang dipersiapkan oleh KPU, harus kita dukung sepenuhnya.
Saya ingatkan, jangan ada lagi politik identitas, jangan ada lagi politisasi agama.
Jangan ada lagi polarisasi sosial.
Demokrasi kita harus semakin dewasa, konsolidasi nasional harus diperkuat.
Dan terima kasih kepada ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat.
Dan tokoh kebudayaan yang telah berkontribusi besar memperkokoh fondasi kebangsaan kita.
Serta merawat persatuan dan kesatuan nasional.